Kembali di Kompas Siang, Saudara, DPR mengundang KPU untuk mengevaluasi proses pemilihan umum 2024.
Evaluasi dilakukan di tengah gugatan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Evaluasi kinerja KPU menyelenggarakan pemilu 2024 digelar di Komisi 2 DPR pada Senin siang.
Evaluasi yang digelar hari ini adalah penundaan dari jadwal sebelumnya pada 11 Maret lalu.
Pembahasan di Komisi 2 digelar di tengah gugatan hasil pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Selengkapnya sudah ada jurnalis Kompas TV Trixie Valencia di gedung DPR RI yang memantau jalannya evaluasi di Komisi 2 DPR bersama dengan KPU.
Triksi, apa saja poin utama yang akan dievaluasi dari Komisi 2 DPR terhadap KPU terkait dengan pelaksanaan pemilu 2024?
Terhadap Ketua KPU dan juga Komisioner KPU lainnya dengan terkait dengan pelanggaran etik berat.
Lalu seperti apa pembahasan ini juga akan menjadi bagian di RDP kali ini?
Iya, Juno, betul sekali terkait dengan DKPP tentu akan ada porsi tersendiri juga yang nanti akan dibahas.
Ataupun juga dikritisi oleh DPR.
Mengingat bagaimana dalam penyelenggaraan pemilu beberapa kali KPU ini mendapatkan sorotan terkait dengan
Pelanggaran etik. Setidaknya kalau dari Ketua KPU sendiri ada 3 pelanggaran etik yang dilakukan sejak tahun 2023, lalu kemudian juga sudah dilakukan.
jadi ini juga akan menjadi bagian dari dpr
Pelanggaran-pelanggarannya, kemudian mengapa pelanggaran tersebut terjadi, dan juga yang pasti disoroti adalah.
Terkait dengan kredibilitas maupun juga kepercayaan publik terhadap KPU ketika kemudian ada pelanggaran etik yang terjadi.
Pada saat penyelenggaraan pemilu ini berlangsung, Juno dan juga.
Jadi memang dari DKPP sendiri juga nanti tidak menutup kemungkinan akan dibahas terkait itu.
Dan juga terkait dengan apa yang sedang bergulir, maksud kami di MK terkait dengan gugatan dari hasil rekapitulasi pemilu.
Pada 2024 ini baik di Pilpres maupun juga di Pileg.
Yang juga sudah beberapa calon maupun juga dari paslon ini sudah mendaftarkan gugatannya ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi itu yang akan dibahas maupun juga yang kemungkinan akan dikritisi dalam rapat dengar pendapat hari ini.
Jadi masing-masing dari KPU, Bawaslu, DKPP, termasuk juga dari Kemendagri ini akan mendapat porsinya masing-masing.
Untuk kemudian dimintai jawaban, dikritisi, dievaluasi, termasuk juga dimintai pertanggungjawabannya.
Jurnalis Kompas TV Trixie Valencia dari Gedung DPR RI Jakarta.